Mbak Yanti udah pulang.
Dia belum bikin sambal kacang buat bakwan.
Ya udah, kalau si Yanti kagak bikin.
Lo aja yang bikin, susah amat.
Masih lama ya, Bang?
Hidup mati, hidup mati mulu.
Iya, ntar ya.
Gue si Pur.
gue mau cekin sampai sini aja mas pur
Businya kali, Pur.
Gak apa-apa, Jack.
Lo mau ke mana?
Gua disuruh beli selotip emak.
Jak, emak itu kan sekarang udah jadi orang tua lu sendiri, Jak.
Jadi apa-apa yang dia perintahkan.
Memang seperti itu.
Emput pamit pulang dulu ya.
Eh, jangan pulang dulu.
Si Udin kan belum dateng.
Kan Bang Udinnya lagi kerjanya.
Iya, sebentar lagi gak dia pulang.
Soalnya Emput udah kelamaan nunggu di sini.
Nyak seneng kalau ada lo di sini.
Besok besok kalau ngojek, motornya jangan yang mogok dong.
Bukannya saya sok tahu.
Tapi kalau motor sering mogok.
Mendingan kamu bawa aja ke bengkel.
Semua orang juga tahu.
Kalau motor mogok itu bawanya ke bengkel.
Masa bawa ke kolam renang?
Ya maaf atuh, Pur.
Kalau lo ketemu si Udin.
Bilangin di rumah ada tamunya.
Oh, siapanya?
Pak J, kolaknya masih ada?
Lo mau berapa bungkus?
Satu aja Pak Haji, kolak pisang.
Lulu, Pak Haji nanti dulu atuh.
Saya pesen lagi satu kolak biji salak.
Apa kagak ngomong dari tadi sih lu?
Lu paginya aja yang ngasihnya buru-buru.
Masih banyak yang.
Pokoknya semuanya 10 toples.
Pesanan temennya emak buat dijual lagi, Bang.
Kalau makin banyak pesenan.
Emak bisa jadi pengusaha nih.
Tangan Tati ikut diikat, Bang?
Ada Udin apa kagak?
Tadi nyanya Bang Udin ketemu saya.
Kalau ketemu Bang Udin.
Suruh dia pulang.
Berarti si Bang Udin itu.
Ya, Pak Odi.
Dimasukin ke kardus, Bang.
Udah rapi semua.
Lo mau ke mana?
Mau nanya sama emak.
Mau ojak anterin.
Ntar yang pesen mau ngambil kemari.
Kalau gitu ojak narik lagi.
Kagak jalan sama si Naim deh.
Diam di rumah.
Mancing juga.
Kalau selagi mau aja.
Atuh Pak Haji.
Baru saya teh ngomongin Babe nih.
Odi, kenapa katanya nggak jalan sama Babe Naim?
Saya harus ke sana sekarang.
Iya Ji, saya disuruh ke rumahnya Haji Murod.
Ya udah pergi sono.
Mentang-mentang lo kagak puasa main makan aja. Taruh.
Mbak Surti bikin sop di belakang, Mak.
Bentar lagi juga matang.
Kalau sambelnya udah jadi.
Tapi masih di dapur.
Kalau gitu sekarang lo masing-masing pada bungkusin makanannya buat di rumah ya.
Sekalian kuenya buat buka puasa.
Kuenya jangan dihabisin.
Motornya mogok, Bang.
Mau ke bengkel ya?
Bengkelnya masih jauh, Bang.
Mau dibantuin dorong, Bang?
Emang lu berdua kuat?
Ulu ulu, mau pada ke mana ini teh?
Dih, gua mau ngajak lu buka barang, mau ikut kagak?
Ulu ulu, masa rezeki saya tolak atuh, Be.
Mau atuh be.
Kita mau makan di rumahnya si Naim.
Kagak, Rod. Kita beli aja nih.
Lu mau makan apa nih?
Gua mau makan nasi padang aja.
Jangan Padang, Im.
Resep ada kuahnya.
Lerot, soto ayam susah nyarinya.
Udah nasi padang aja.
Gua kagak mau.
Mendingan gini, kita jalan aja dulu.
Nah, nyari makanannya gimana?
Nunggu ya, Bang?
Jangan cuma makasih aja, Bang.
Gue harus gimana?
Saya sama temen saya belum punya makanan buat buka.
Ya udah lu beli sono.
Tadi kan saya sama teman saya udah ngebantuin dorongin motor Abang.
makasih ya bang
makasih ya bang
Saya pulang dulu ya.
Surti juga pamit, Mak.
Makanan buat buka puasanya.
Mbak Yanti udah pulang.
Dia belum bikin sambal kacang buat bakwan.
Ya udah, kalau si Yanti kagak bikin, lo aja yang bikin, susah amat.
Masih lama ya, Bang?
Dari tadi hidup mati hidup mati mulu.
Kalau bisa diduluin ya, Bang.